Suara apa tuh? Belakang pintu.
Lo ke mana sih, Sal?
Sal.
Malam-malam ngeliat yang bening gini enaknya diapain nih, bro?
Mampu gak ya gue lawan mereka?
Gua sama Rahma. Gua bakal ambil resiko.
Mana tuh cewek-cewek tadi?
Kejar, kejar, bro.
Mana lo? Berani-beraninya lo hadapin Rahma.
Jurus ular nih, ular makan ikan kayak gini.
Apa jurus apa lo?
Tentang petenteng lo.
Aduh.
Ini orang punya masalah sama gue, Bang.
Tadi pagi, masa gigi palsu nenek gue dibawa kabur?
Kayak di pantai. Banget lu.
Tenang aja, Bang.
Kayak di pantai.
Ini anak biar gue yang ajar.
Tenang aja ya.
Jangan-jangan lu sekongkol lagi.
Bos, cabut, Bos.
Gue panggil kok malah makin cepet jalannya.
Sorry ya, Nat.
Gue mau ngerjain tugas.
Buru-buru banyak yang dikerjain soalnya.
Telepon gue semalam kenapa nggak lo angkat?
Chat gue juga gak lo bales.
Gue ketiduran, Nat.
Soalnya semalam gue udah capek banget.
Yaudah, gue kerjain tugas dulu ya.
Lo mau ngehindar dari gue ya, Sal?
Lo gak mikir resikonya sih.
Untung ada gua.
Kalau nggak ada gua, lu lebih babak belur dari ini, Din.
Ya mau gimana lagi, Bud?
Otak gue gak sempat mikir.
Kan gue mau lindungin Rahma.
Kok pipinya lebam gitu?
Habis berantem ya?
Oh, bentar ya, Kak.
aku punya obat p tiga kak
waktunya gue mau tidur
Kayaknya ada panggilan darurat deh.
Hah? Panggilan darurat?
Lo tuh mau ngomong apaan lagi sih? Please deh, lo tuh udah putus jadi terima aja.
Gak usah ikut campur sama urusan Mona, Din.
Hidupnya Mona itu bukan hidup lo.
Okan, please, jangan marah-marah sama Dinda.
Iya, jangan emosi pagi-pagi gini deh.
Lu jangan ngomong sembarangan ya sama Dinda.
Udah, girls, mending kita cabut deh. Banyak orang gak jelas di sini, tau gak?
Sengaja kan, Neng?
Abisnya seneng liat muka Neng kalau lagi kaget.
Siapa nih yang berani nipu gue?
Gue? Kenapa?
Cewek-cewek zaman sekarang horor ya kalau udah bersatu padu.
Rahma, sorry banget ya.
eh tapi lo kenapa kenapa kan semalam

Sama Hafifah, tadi malam ada cowok-cowok yang gangguin gitu.
Ya ampun.
Tapi kita gak apa-apa kok, kita berhasil kabur.
Emangnya kalian pulang berdua doang?
Terus gimana caranya kalian bisa lolos dari.
Gue gak tau sih, soalnya tiba-tiba ada orang yang nimpuk cowok-cowok itu.
Tapi gak kelihatan orangnya soalnya gelap.
Tapi yang penting kalian gak apa-apa kan beneran?
Kita duduk aja yuk.
Santai aja sih, Fah. Aura gue emang penjahat banget ya.
Eh, gue mau nanya, si Salma kenapa ya?
Mana gue tahu.
Kok dia kayak ngejauh gitu sih dari gue?
Enggak ada.
Sumpah gak ada, gak ada.
Dalam rangka hari ulang tahun sekolahan kita ini.
Maka kelas 1 sama kelas 2 itu akan dilaksanakan acara camping di hutan.
Ke mall dong, Pak.
Mendingan kita camping.
Biar otak kita itu fresh, ya nggak?
Fokus sama pelajaran.
Nanti kita teruskan lagi, yo.
Mau di hutan kek.
Luar angkasa kek.
Kalau campingnya sama lo, gue sih gak masalah.
kenapa ada yang mau ditanyakan ah
Jaya tuh, Pak.
Sal, lagi kenapa sih?
Lagi mikirin Nathan ya?
Enggak sih, Rahma.
Papa gue minta gue buat fokus belajar.
Ya udah gak apa-apa lah, kenapa?
Nilai lo turun ya?
Yaudah gak apa-apa, tinggal belajar lagi.
Ya kan, gak usah dipikirin ya.
Jangan gugup gitu dong mukanya.
nah kita mau ke rumah
Gugup gitu?
Salma tadi udah duluan.
Gue gugup tuh gara-gara lagi mikirin nilai.
Bokap gue biasa.
Bokap gue tuh kayak pengen gue masuk universitas negeri gitu.
Jadinya gue harus belajar.
Suara apa tuh?